Bagus, aku punya bahan untuk membuat masalah ini menjadi semakin panas.
Bibi Ratu, jangan berikan mereka kesempatan untuk lolos.
Baik, Nimas.
Baik, Baik.
Bagus sekali, Bibi Ratu.
Kau datang membawa tubuh Kian Santang.
Kedasi, sedang apa kamu di sini?
Apa yang kamu lakukan?
Pada awalnya, aku ingin mengajakmu bekerja sama.
Untuk menghancurkan Pajajaran.
Namun ternyata kau sudah datang dan membawa tubuh Kian Santang.
Ini adalah Raga Kian Santang.
Dia sedang meninggalkan sukmanya.
Kalau seperti itu, ini kesempatan kita untuk menghabisinya.
Kedasi, ini adalah urusanku, bukan urusanmu.
Aku sendiri yang akan membunuh Kian Santang.
Aku akan membalaskan atas kematian adik tercintaku.
Prabu Martasinga.
Balaskan dendam sesukamu.
Dengan senang hati, aku akan melihat terpuruknya Pajajaran.
Kurang ajar kau, Kian Santang.
Apa yang terjadi?
Kenapa Bibi tak bisa menembus tubuhnya?
Aku tidak tahu, Kedasi.
Tubuh Kian Santang kuat sekali.

Mungkin aku bisa melukainya.
Ketika sukmanya sudah kembali ke tubuhnya.
Kurang ajar kau, Kian Santang.
Dalam kondisi seperti ini.
Kamu masih bisa saja menyulitkanku.
Kalau dengan senjata biasa tidak bisa.
Biarkan pedang setanku yang menghabisinya.
Mesti kumaha tuh ieu teh?
Kita bawa ke dalam ke pondoknya Nyi Iroh.
Kita obatin di sana.
Salah atuh aman.
Ieu mah nubruk tatangkalan ai kamu atuh.
Daripada berat-berat kita ngeciling saja tuh.
Itu budak teh berat-berat teh atuh.
Apa kau menggunakan kekuatan mata Rangga Soka, Kian Santang?
Aku sangat membenci mata itu. Ya Allah.
Aku merasakan sesuatu mengancam pada diriku.
Apakah ada hal buruk yang sedang menimpa ragaku?
Bukankah itu Ratu Basinya?

Santang. Ya! Gusti.
iba yg kamu punya
Nyi Iroh teh kebedak tuh ngudak Gusti nanya.
Kali ini kamu tidak akan bisa lolos.
Ayo kita satukan kekuatan kita.
Hentikan perbuatan kalian.
Waktu kita hampir habis.
Bawalah minyak ini.
Untuk mengobati putraku Kian Santang.
Baik, Gusti Prabu.
Zara permisi.
Sepertinya Siliwangi.
Datang untuk mengobati Kian Santang.
Dengan botol itu.
Kalau begitu Kedasi.
Kita harus mengulur waktu.
Hah?
Kalian mau jadi ribuan gagak pun.
Nyi Iroh tidak takut.
Ini semua demi Raden Kian Santang.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Raka melakukan hal yang sangat memalukan.
Kau terus membela Surawisesa.
Aku adalah rakamu, Nimas.
Aku tidak membelanya.
Dan aku pun tidak peduli.
Walaupun dirimu adalah raka kandungku.
Dan jika kamu melakukan hal yang memalukan.
Aku akan membantahmu.
Aku tidak menyangka.
Aku tidak tahu.
Apa yang dikatakan oleh orang-orang.
Melihat seorang raja Pajajaran.
Yang sombong dan juga sangat memalukan.
Ada apa ini?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Apakah kau juga ingin membela Raka Walangsungsang?
Yang sudah melakukan hal yang tidak benar.
Aku punya bahan untuk membuat masalah ini.
Menjadi semakin panas.
Bibi.
Jangan berikan mereka kesempatan.
Kesempatan untuk lolos. Baik, Nimas.
Kedasi, aku akan alihkan perhatiannya.
Begitu dia lengah, cepat hajar dia dengan jurus terbaikmu.
Raden, apa benar yang dikatakan Nimas Rara Santang?
Benar. Surawisesa harus dikasih pelajaran.
Karena dia adalah raja yang sangat sombong.
Mohon maaf sebelumnya, Raden.
Tapi apa yang kau lakukan memang jelas-jelas salah.
Aku pun setuju dengan Nimas Rara Santang.
Cara yang kau lakukan adalah bukan cara kesatria.
Hmm, aku tahu maksudmu, Prasini.
Baiklah, mari kita lanjutkan permainan sandiwara ini.
Kau hanyalah seorang tabib.
Kau tahu apa?
Tentang ilmu tata negara.
Urusi saja pengobatan.
Dan ilmu ketabiban.
Tidak usah urusi urusanku.
Memangnya kau siapa?

Kau memang sangat cerdas.
Kau cepat mengerti apa yang aku maksud.
Apa yang Raka lakukan?
Raka, dirimu sama sekali tidak berhak.
Merendahkan Prahasini karena dia seorang tabib.
Tidak berkenan di hati Raden.
Aku hanya berniat untuk memberikan saran.
Tidak ada niatan jahat.
Yang ada di pikiranku.
Sudah aku bilang.
Tidak usah banyak bicara lagi.
Kau tidak apa-apa, Prahasini?
Aku tidak apa-apa, Nimas.
Apa yang Raka lakukan?
Kenapa Raka menampar Prahasini?
Aku harus bertindak tegas.
Kepada siapa pun itu.
Tidak ikut campur urusan.